Amerika Serikat selalu dikenal menjadi pusat film dan juga hiburan dunia.
Bukan hal yang tidak mungkin jika orang Indonesia ini bisa menembus Hollywood.
Yang dianggap sebagai pusat film laga.
Dan hari ini kita akan berbincang dengan sineas muda Livi Zheng.
Yang merupakan sutradara dari film Brush with Danger.
Film laga yang dinikmati oleh penonton di Amerika maupun dunia.
Selamat siang Livi, apa kabar?
Selamat siang, baik. How are you?
Dan kita kalau misalnya mau bicara tentang karir.
Bagaimana sih sebenarnya awal mulanya bisa akhirnya terjun ke Hollywood ini?
Saya itu sebetulnya S1-nya bidang ekonomi.
Loh, nggak nyambung ya ternyata sebenarnya ya.
Cuman waktu itu memang ada interest di film karena kan saya hobi bela diri.
Pada waktu saya kuliah itu saya bantu-bantu di set film.
Dan waktu itu aku bilang ke diri

Keterima di beberapa sekolah yang aku mau.
Aku memang jodoh di film dan aku akan pursue film.
Seutuhnya gitu ya.
Iya, dan waktu itu keterima di USC, sekolah impianku.
Dan ya udah, akhirnya lulus S1, aku kerja film sebentar.
Habis itu langsung lanjutin S2 di film juga.
Nah, kalau misalnya kita lihat juga nih.
Perbedaan industri film di Amerika dan juga di Indonesia.
Yang Livi lihat sendiri.
Waduh, saya experience di Indonesia justru kurang. Belum ada
Karena dulu kan awalnya di film di sana.
Nah, baru nanti akhir tahun depan kira-kira aku pengen produksi film di sini.
Aku itu kemarin baru lulus S2.
Dan skripsiku tentang karapan sapi.
Itu keren banget sih.
Nantinya bagaimana mau diangkat seperti apa karapan sapi ini di filmnya?
Jadi saya pengen bikin film.
Filmnya mungkin genre-nya drama.
Tapi saya pengen masukin.
Banyak culture Indonesia.
Karena kan memang keren banget dan unik banget.
Dan karapan sapi kan belum banyak diangkat juga ya di film.
Dan ritualnya untuk menyiapkan karapan sapi itu kan juga.
Banyak ternyata ya.
Dan interesting banget gitu.
Jadi aku pengen filmnya.
Film drama yang banyak culture-nya.
Dan mungkin co-production dengan Amerika.
Jadi bisa dinikmati penonton di sana.
Dan juga di sini gitu.
Tapi ini akan ada unsur-unsur laganya juga nggak sih?
Karena kamu biasanya lebih ke sana kan genre-nya sebenarnya gitu.
Mungkin sedikit yang ini.
Akan ada, tapi lebih.
Kalau misalnya kita lihat sendiri juga nih.
Film laga itu kan menjadi fokus utama Livi ya, so far.
Nah, untuk akhirnya berpindah buat culture ke
Lebih ke drama dan juga culture seperti itu.
Cuman kalau film itu kita kan nggak bisa maksain.
Kayaknya kalau untuk film ini.
Genre-nya lebih cocok, lebih banyak dramanya gitu.
Dan kalau misalnya kita ngelihat penonton di luar.
Yang suka dengan genre laga.
Terutama bela diri kungfu gitu ya.
Itu kan sangat digemari sekali.
Tapi kalau di Indonesia bagaimana dengan itu?
Sekarang di Indonesia banyak juga ya aktor laga yang udah go international.
Iya, jadi kita kan juga banyak mulai main di film internasional.
Karena memang menurut aku tuh di Indonesia banyak banget talent.
Dan film laga ini kan sebenarnya bisa jadi cult tersendiri gitu ya.
Seperti Quentin misalnya gitu, punya genre-nya dia yang sangat unik.
Kamu nantinya mau membuat seperti itu juga nggak, Liv ya?
Atau justru mau mengeksplor yang lain dulu seperti tadi culture?
Terus kemudian drama, atau akan one day you're gonna go back there?
And kalau aku ada opportunity untuk mendirect genre lain, aku sih open.
Cuman emang I'm naturally attracted to action karena suka bela diri dari kecil.
Emang suka bela diri dari kecil?
Dan kamu sendiri juga biasanya main kan di film?
Gak cuma mensutradari aja, tapi main juga ya.
Kadang-kadang nyutradarain kalau pas ada role-nya yang pas, aku ikut main.
Kalau nggak ada kan nggak bisa dipaksain, walaupun aku sutradaranya gitu.
Nggak boleh, nanti filmnya jadi jelek kan.
Itu sebenarnya karena memang bisa bela diri atau emang passion juga mau ikutan main?
Dua-duanya sebenarnya.
Oke, Livi, tenang. Kita masih akan lanjutkan dialog ini setelah jeda berikut ini.
Bersama sineas muda Livi Zheng. Sebagai sineas, apakah Anda melihat genre film laga sekarang ini kurang greget gitu ya? Terutama banyak juga sekarang kan film-film Indonesia yang di-shoot di luar negeri justru.
Ya, I see a lot of those film Indonesia yang di shoot di luar negeri. Kalau aku sih pengennya malah syuting di Indonesia justru.
Kebalikannya justru ya.
Apa yang membuat kamu, Liv, justru berpikiran, oke, kali ini saya akan syuting di Indonesia gitu.
Instead of di Amerika.
Kayak Indonesia tuh kan sejarahnya udah lama banget dan banyak yang unik gitu.
Malah negara-negara lain mungkin sejarahnya belum selama Indonesia.
So there's a lot of things that's very interesting and even buat orang luar itu juga menarik.
Dan teman-temanku yang aku ajak dan kru filmku yang aku ajak ke Indonesia itu menurut mereka emang menarik banget gitu.
Dan I can see it being watched by a lot of people worldwide and bisa bersaing di pasar internasional juga.
That's great. Dan bagaimana mereka sendiri di sana sih, Liv, melihat kamu sebagai orang Asia gitu, Indonesian that works there?
Bagaimana mereka melihat itu?
Sebenarnya sih kalau di sana itu whether you're from Indonesia or another country, it's not really a problem.
Problemnya itu waktu itu sulitnya tuh ketika awal di mana aku mau pertama kali menyutradarai film layar lebar.
Karena kan mereka lihatnya mungkin kurang pengalaman gitu kan.
Dan ketika ditanya, "Kamu pernah bikin film apa?" Saya jawabnya ya ini baru mau bikin film, belum ada portfolio.
Dan itu sulit banget. Waktu itu skenario ku ditolak juga berkali-kali.
Dan waktu ketika udah skenario nya di greenlit, itu nyari kru juga susah banget.
Aku kan pengennya dengan kerja dengan kru yang awardnya banyak gitu.
Tapi mereka agak-agak gimana gitu, karena kan there's a saying, you're only as good as your last job.
Misalnya dulunya bikin film bagus, keren-keren, terus yang film terakhir kurang oke gitu, orang ingetnya yang kurang oke itu.
Jadi mereka agak-agak ragu-ragu kan. Nah,
Sampai akhirnya pelan-pelan baru bisa ngumpulin tim. Tapi itu through a lot of rejection.
But how did you do it?
Setelah di reject sekali, di reject dua kali, banyakan orang justru, "Oke, maybe this is not for me," gitu.
Tapi kalau kamu sendiri kenapa akhirnya kayak, "No, I have to keep on doing this and then I have to achieve this," gitu?
Ya, kenapa ya?
I think it's okay to fail and it's okay to get rejected because eventually you only need one yes to be successful. That is so.
Nah, kita kembali lagi pada saat kerja di sana di Amerika gitu.
Etos kerjanya mereka ini sendiri seperti apa sih?
Mereka sih profesional banget dan ketika mereka untuk membuat mereka to be part of your project, it's really hard.
Apalagi kalau film pertama ya, kalau untuk proyekku selanjutnya udah gampang banget.
Oke. Jadi kalau tadi sempat dibilang susah juga ya mau mengumpulkan tim, susah juga.
Gimana caranya untuk biar supaya ini bisa jalan gitu.
Sebenarnya kendala-kendala terbesarnya dan cara ngatasinnya sendiri bagaimana sih, Liv?
Nah, sometimes kita kan jadi we question ourselves gitu loh.
Tapi sebenarnya tuh memang kadang-kadang ya belum jodoh aja.
Misalnya kita ketemu eksekutif produser, dia hobinya film drama atau film horor.
Tapi itu bagus banget sih, don't take it personally.
Karena ya orang punya opini masing-masing sendiri kan, apakah mereka cocok atau tidak untuk memilih.
nah tapi kalau misalnya kita bicara tentang film action ya kita bisa ngerti ya kita bisa ngerti
Lagi gitu tentang pengalaman paling buruk sama pengalaman paling manis selama bekerja di industri film, terutama di Amerika.
Pengalaman paling manis ya ketika filmnya didistribusiin di bioskop.
Waduh, kalau buruknya ya di reject-reject itu ya.
Itu it's karena gimana ya, kadang kita kan nulis skenario gitu udah diulang-ulang dan it's not just a day's worth of work.
Itu kan kita nulisnya berbulan-bulan gitu kan.
Kalau di reject masih misalnya mereka bilang, "Eh, ini kurang bagus karena ini, kita betulin," gitu kan masih oke.
Tapi sekarang ini aku baru ngerti gitu loh.
Kadang-kadang tuh mungkin sutradara atau produsernya udah ada gambaran nih, rambutnya mesti coklat, matanya mesti lebar.
Rambutnya hitam, matanya sipit gitu.
Nggak sesuai dengan apa yang mereka gambarkan gitu ya.
Padahal belum tentu acting kita kalah gitu.
Dan selama kayak proses casting tadi seperti dibilang kan, siapa sih?
Adakah aktor atau aktris kira-kira dari Hollywood mungkin yang Livi mau ajak untuk kerjasama dan main di film?
Aku dulu pengen banget ngajakin Madeline Zima karena kan dia main The Nanny kan.
Nah, terus udah kesampaian di filmku yang baru itu.
Waktu itu, wah ini kayaknya perannya cocok nih buat Madeline Zima.
Kebetulan dia juga mau, jadi udah kesampaian.
Belum ada lagi nih sekarang yang kira-kira you're next on the list.
Oke, jadi belum.
Biasanya kita nungguin skenario dulu, baru kita pilih aktor yang kira-kira cocok gitu.
Oh, jadi skenario jadi baru mulai di picture in your head gitu, siapa yang cocok untuk ini.
Oke, terus project selanjutnya nih selain yang karapan sapi, mungkin di sana di States masih ada lagi project yang mau dijalankan?
Ya, ini film layar lebar sekarang lagi editing.
Itu kira-kira hopefully launching awal tahun depan dan bentar lagi trailernya bakal ada di YouTube.
Dan aku juga baru nyelesain film pendek The Lost Soul. Itu it's set in a Victorian era gitu. Jadi it's a period piece.
Itu trailernya udah di YouTube kalau yang The Lost.
Wow, tidak sabar untuk melihat.
Nah, Livi, ada nggak sih tips untuk sineas muda, terutama sekarang yang mungkin lagi nonton kita saat ini gitu, yang
Mungkin berpikiran untuk udah berapa kali di reject, udah berapa kali mencoba tapi gagal gitu.
Karena sekarang semua handphone bisa dibilang bisa buat foto, bisa buat video.
Because then you learn angle mana yang bagus, kayak gitu.
Puluhan kali, mungkin ratusan kali ya.
Pokoknya jangan nyerah.
Pastinya terima kasih juga untuk datang ke Studio 2-nya CNN saat ini.
Dan simak World Now selepas jeda berikut ini.